Ya, yang namanya hunting di pasar loak emang agak sedikit untung-untungan.
Kalau hari lagi bagus bisa dapat HP jadul dengan kondisi yang lengkap dan oke.
Tapi kalau enggak, ya cuma dapat part-part atau aksesoris yang bisa dipakai buat kanibalan ya Bang.
Meski tak selalu mendapatkan barang yang diinginkan, aktivitas berburu di pasar loak ini justru menjadi keseruan tersendiri.
Masih bisa nyala, berfungsi dengan baik.
Huntingnya, dari huntingnya, kita senang rame-rame, nyari berebut kadang, begitulah.
Tapi pernah nggak dari pasar loak ini dapat handphone?
Harta karun gitu.
Kayak R250, terus banyak sih, masih banyak yang lain.
Itu dapatnya dari pasar loak.
Iya, dari loak semua.
Sebagai barang elektronik yang sudah berumur belasan hingga puluhan tahun,
Kondisi layar LCD yang rusak atau bahkan tak lagi bisa mendeteksi sinyal adalah kerusakan yang paling sering ditemui.
Tapi bagi para penghobi telepon genggam lawas, selalu ada cara dan jalan keluar untuk memperbaikinya.
Emang pertama-tama rusak, nggak bisa dipasang tambah rusak.
Lama-lama dapat satu lagi, satu lagi, ya dipelajari dari itu.
Lama-lama bisa sendiri otodidak.
Apalagi udah di kondisi sekarang ini kan nggak ada buat spare part baru buat HP jadul.
Makanya nyarinya yang buat kanibal-kanibalan.
Kadang ada yang mati diambil partnya, kadang ada yang LCD-nya mati.
Jadi mesin kepake jadi istilah buat kanibal-kanibalannya.
Harga dari sebuah telepon genggam jadul yang ada di kisaran ratusan ribu hingga belasan juta rupiah ini.
Sangat ditentukan dari jenis, merek, kelengkapan, dan kelangkaan barang.
Harga akan semakin tinggi bila semua fitur dari telepon genggam tersebut masih normal dan berfungsi dengan baik.
Bagi para kolektor dan penghobinya, faktor nostalgia menjadi salah satu alasan.
Hingga mereka rela bersusah payah berburu dan merekondisi telepon-telepon genggam.

Gunakan kembali telepon genggam jadul seperti saat pertama kali keluar dulu.
Juga menjadi sebuah kepuasan dan kebanggaan tersendiri bagi mereka.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.